Kelurahan Kuningan Barat, Jakarta Selatan menjadi salah satu lokasi yang terkena dampak banjir sejak Sabtu dini hari lalu.
Pada Senin pagi, warga masih berusaha menyingkirkan sampah yang terbawa banjir yang sempat merendam hingga setinggi 2 meter.
Pihak kelurahan setempat yang berkoordinasi dengan Sudin Lingkungan Hidup menargetkan sampah bisa diangkut hari ini.
Selain itu, penanganan pengungsi di kelurahan ini terus dilakukan hingga warga korban banjir bisa kembali ke rumah masing-masing. Per hari Minggu ada 15 rukun warga yang
Produser lapangan CNN Indonesia Siva Maulida di Kelurahan Kuningan Barat. Siva, saya lihat di belakang Anda aliran atau banjirnya sudah mulai surut, tapi warga sedang sibuk membereskan barang-barang di sana. Bagaimana situasi terkini di sana? Apakah prediksi BMKG mengenai banjir di tanggal 23 dan juga 24 ini sudah diantisipasi oleh warga? Ya, selamat pagi Dea dan pemirsa. Betul sekali bahwa saat ini tepatnya saya berada di RW 01 Kelurahan Kuningan Barat, Kecamatan Mampang
Selatan, Jakarta Selatan, di mana memang sejak Sabtu dini hari kemarin lokasi ini menjadi salah satu lokasi yang terendam banjir parah begitu, dan memang saat ini Senin pagi air banjir sudah tidak terlihat dan sudah surut begitu. Surutnya air banjir ini sudah mulai terjadi sejak minggu kemarin.
Dan saat ini Senin pagi bisa dilihat bahwa sampah-sampah yang memang mayoritas merupakan barang-barang rumah tangga ini.
Masih berserakan begitu di depan-depan rumah warga dan juga tempat warga beraktivitas.
Dan memang untuk pihak kelurahan sendiri.
Sendiri bekerja sama juga dengan suku Dinas Lingkungan Hidup di Jakarta Selatan ini masih membantu warga untuk melakukan proses pembersihan di lokasi ini.
Memang pada Sabtu dini hari kemarin air banjir ini di lokasi Kuningan Barat mencapai ketinggian 1 meter hingga 2 meter.
Dan untuk mengetahui lebih detail bagaimana cerita sejak banjir dan juga hingga Senin pagi ini proses pembersihan.
Saya sudah bersama dengan Pak Agus Muharam.
Selamat pagi, Pak.
Sebagai Lurah Kuningan Barat bisa berdiri di sini, Pak.
Saya ingin bertanya lebih detail begitu ya Pak untuk penanganan banjir di Kelurahan Kuningan Barat yang terjadi sejak Sabtu dini hari kemarin.
Boleh diceritakan kemarin berapa RT RW yang terdampak, Pak, untuk banjir di Kelurahan Kuningan Barat sendiri?
Ya, terima kasih.
Kita sejak kejadian banjir ya, Sabtu dini hari kemarin memang kita di sini cukup besar.
7 lalu ya. Karena kita dari di 48 RT hampir 80% lebih kita terendam semua.
Itu terendam semua.
Kita ketinggian air itu hampir mencapai 2 meter.
Kita mencapai 2 meter dengan arus deras dan lingkungan penuh padat.
Memang untuk Kuningan Barat ini lokasinya cukup rawan ya, strategis karena apa?
Kita kondisi dalam posisi rendah dan kita dilewati oleh Kali Mampang dan Kali Krukut yang saat itu benar-benar.
Kita dari pemerintah DKI Jakarta dalam hal ini Kelurahan Kuning Barat, ya, kita tetap bekerja sama dengan seluruh unsur lapisan masyarakat.
Unsur dinas-dinas terkait.
Memberikan pelayanan yang maksimal dalam penanganan banjir.
Sampai kita membuat evakuasi semaksimal mungkin.
Kita memberikan kalau memang bisa kita evakuasi warga, kita evakuasi warga.
Dan kita tampung di 6 lokasi penampungan yang ada di Kuningan Barat ini. Kita
Jumlah pengungsi saat itu ya kita sekitar hampir 900 lebih, 927 lebih.
Kita terbagi dalam 6 titik.
Itu pun kita layani mereka semaksimal mungkin dari segi kesehatan, logistik, segala macam ya.
Untuk anak-anak, balita ya.
Dan sekarang setelah pasca banjir ini kita bisa sama-sama lihat.
Tumpukan-tumpukan sampah segala macam.
Dan kita, ya, Kelurahan Kuningan Barat, ya, pelaku unsur terdepan, garda terdepan Pemprov DKI Jakarta.
Semaksimal mungkin ya berusaha untuk membersihkan kembali ini.
Sama dengan warga.
Ya, namun kita tahu, kita sadar warga mungkin masih pada capek.
Ya, kita tetap ya, sudah saat ini kita bisa sama-sama lihat tumpukan-tumpukan sampah ini.
Nah, kita mau lakukan pembersihan-pembersihan.
Pak, terkait pengungsi yang tadi Bapak sebut hingga 900 jumlahnya begitu pengungsi.
Kita saat ini ada di masa pandemi COVID-19, Pak.
Untuk pemerintah kelurahan sendiri kemarin bagaimana memastikan
Protokol kesehatan COVID-19 para pengungsi tetap terjaga dengan baik.
Memang kita semaksimal mungkin ya, semaksimal mungkin.
Meskipun kita dalam keadaan musibah banjir.
Kita tetap menerapkan protokol kesehatan.
Ya, semaksimal mungkin.
Seperti penggunaan masker kita tetap.
Disinfektan, cuci tangan itu harus kita ini.
Karena kita sosialisasikan, kita informasikan kepada warga.
COVID itu masih ada.
Kita jangan lengah.
Nanti bahkan selesai pasca banjir ini.
Kita dengan PMI, kerjasama PMI.
Dinas Kesehatan akan mengadakan penyemprotan-penyemprotan.
Di wilayah-wilayah Kuningan Barat.
Kalau untuk target pembersihan yang sekarang ini masih berlanjut, Pak,
Ada target khusus nggak untuk wilayah Kuningan Barat ini?
Bisa normal lagi seperti sedia kala.
Ya, insya Allah paling lama ya.
Paling lama mungkin paling lama seminggu ya atau.
Karena kita terbatasan sarana kendaraan juga.
Dan jalur ke depan.
Ini cukup jauh.
Paling lama kita seminggu lah.
Paling lama itu seminggu kita bikin bersih lagi.
Jalan-jalan kita harus bilas ulang.
Bahkan mungkin kita targetkan 5 hari lah.
Perumahan ini udah harus bersih semua.
Pak, ini kan BMKG sendiri masih memperingati dan memprediksi bahwa
Curah hujan dan juga nantinya misalnya terjadi banjir.
Kembali di wilayah Kuningan Barat.
Antisipasinya seperti apa, Pak?
Kepada warga yang sudah terdampak dan.
Nantinya akan menghadapi kemungkinan itu lagi, Pak?
Kita tetap ya, kita melakukan early warning ya.
Peringatan dini masyarakat.
Ya, kita tetap menghimbau terus untuk tetap waspada.
Terutama mereka-mereka yang di dataran rendah.
Pinggir-pinggir kali itu harus tetap waspada.
Tetap bahaya banjir.
Dan kita pun dari unsur pemerintah kelurahan siap. Ya.
Kita siap untuk membantu warga.
Siap, terima kasih Pak Agus Muharam atas informasinya. Tadi bisa dijelaskan.

Pak Lurah Agus Muharam bahwa memang targetnya.
Untuk 5 hari hingga 1 minggu ke depan.
Kelurahan Kuningan Barat ini masih berbenah.
Sehingga warga ini akan beraktivitas normal begitu.
Untuk informasi tambahan Dea dan juga pemirsa,
Tadi saya sempat berbincang dengan salah satu pengungsi.
Yang ada di Kelurahan Kuningan Barat bahwa memang saat ini.
Untuk bantuan yang diperlukan adalah berupa seragam sekolah.
Juga peralatan untuk anak-anak dan juga balita.
Kemudian obat-obatan untuk mengantisipasi adanya penyakit.
Setelah banjir yang terjadi di Kelurahan Kuningan Barat.
Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ini.
Diharapkan jika memang masih ada di luar sana para donatur.
Dan juga pemirsa yang ingin melambaikan tangannya.
Untuk mengulurkan tangan mereka kepada para korban banjir.
Yang masih banyak di wilayah Jakarta pada khususnya.
Bisa segera tersalurkan dan juga diterima dengan baik oleh para korban banjir Jakarta.
Baik, terima kasih.
Laporkan langsung dari Kuningan Barat.
Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.